Penghuni rumah di RT 01 RW 01 Desa Kubangpari ini sejak beberapa hari lalu tidur di teras rumah.
Tidak ada dinding penyekat sebagai penutupnya. Ada tiga orang yang menempati rumah tua ini.
Mereka adalah Ahmad Amin Lutfi bersama istrinya Dian Awit Saputri. Kemudian kakak dari Ahmad.
Yaitu Bahtiar. Ketiganya terpaksa tidur di emperan rumah lantaran takut seluruh bangunan ambruk.
Kondisi rumah tersebut sudah sangat lapuk. Sejumlah tiang penyangga sudah keropos dimakan usia. Tembok
Dan kerangka rumahnya pun sangat rapuh. Rumah keluarga ini sudah ambruk dua kali. 3 bulan.
Lalu ambruk di bagian belakang dan hari Minggu kemarin ambruk lagi di bagian samping.
kali turun hujan di bagian dalam rumah ini sudah terlalu banyak orang yang menemukan rumah ini
Dalam rumah selalu banjir karena atap yang bocor. Air hujan akan mengalir deras dari atap ke
Lantai rumah. Selain untuk tidur, teras dengan panjang 6 x 2 meter juga dimanfaatkan untuk
Dapur. Untuk menghalau hawa dingin saat hujan, mereka menutup teras dengan terpal plastik.
Karena udah tua dan musim hujan. Artinya kemarin karena hujan apa? Karena hujan. Hujan. Ambruk di bagian
Bagian kamar tengah sampai ke belakang.
Ke sini, tapi kalau hujan ya di luar lagi. Rumah ini merupakan satu dari
15 rumah di Desa Kubangpari yang kondisinya rusak. Pemerintah desa belum bisa membantu memberikan
Dan Dinsos kemarin juga dari Dinsos sudah hadir ke sini dan memberi bantuan ala kadar logistik.
Tapi untuk ke depan ada tindak lanjut dari tim Perwasin.
Dia udah ninjau ke sini, ke lokasi.
Nanti insya Allah katanya bulan 8 terrealisasi.
Yang penting dari desa mengajukan permohonan.
Rumah ini rusak parah karena tidak pernah direnovasi.
Kondisi ekonomi yang serba kurang menjadikan mereka tidak mampu memperbaiki rumah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.